Pelajaran yang harus kita pegang selalu bahwa begitu letupan kasus meningkat.
Maka akan terjadi letupan fatalitas atau kematian. Ini yang harus kita perhatikan. Jadi.
Letupan kasus meningkat selalu akan diikuti oleh letupan angka kematian, persis yang terjadi di
India saat ini. Saya kira itu yang kita pelajari. Jadi penyebabnya kita belum tahu, tetapi pasti yang
Pasti kontribusi kerumunan sosial karena acara keagamaan maupun acara kampanye politik itu pasti.
Menyebabkan virus ini lebih mudah menular antar orang dan itulah faktor penyebab utamanya.